Jalan nasional penghubung Banda Aceh Melabuh.
Tepatnya di kawasan desa Suakraya.
Kecamatan Johan Pahlawan, Kabupaten Aceh Barat.
Diselimuti kabut asap pada Kamis pagi.
Asap ini merupakan dampak dari kebakaran.
Lahan gambut yang terjadi di kawasan itu.
Sejak Selasa sore.
Asap ini membuat jarak pandang pengguna jalan terganggu.
Keadaan ini membuat relawan membagikan masker.
Ke siswa sekolah yang berdekatan.
Dengan lokasi lahan gambut yang terbakar.
Untuk menyaksikan video lengkapnya,
Klik link di bawah ini.